Pada saat upacara pengibaran dan juga penurunan bendera merah putih di Istana Merdeka,
Mata kerap tertuju pada tim Paskibraka.
Pada tahun ini Alvin Alfarisi terpilih menjadi pengerek bendera.
Dalam kelompok 8 tim Indonesia Maju, pengibaran bendera merah putih.
Lalu seperti apa pengalaman Paskibraka Putra perwakilan Sumatera Barat ini?
Saat bertugas di hadapan Presiden RI Joko Widodo selaku inspektur upacara.
Berikut liputannya untuk Anda.
Buah ketekunan dan kedisiplinan berlatih, Alvin Alfarisi.
Paskibraka perwakilan Provinsi Sumatera Barat ini akhirnya sukses.
Menjalankan tugas sebagai pengerek bendera merah putih.
Pada upacara peringatan detik-detik proklamasi ke-78 kemerdekaan RI di Istana Merdeka.
Tentunya beda ya Kak. Kalau di bendera latihan itu maksudnya itu udah sering dipakai gitu.
Udah nyatu lah sama diri kan, Kak.
Terus tapi kalau bendera pusaka ini pertama kali megang.
Di situlah agak deg-degan sedikit, tapi alhamdulillah lancar dan terkibarkan dengan baik.
Berada di kelompok 8 tim Indonesia Maju, Alvin mengaku ada tantangan tersendiri.
Saat melakukan pengaitan bendera merah putih pada Kamis pagi.
Tantangan tersendiri tadi ada, Kak, waktu masukin kayu ke dalam tali itu, Kak.
Kenapa? Boleh tahu?
Saat masukin kayu itu tadi di kayu itu agak keras, terus belum terlalu masuk semuanya.
Terus udah dipaksain kayunya masuk duluan, jadi agak keliru di situ dikit, Kak.
Tadi itu mungkin agak sedikit deg-degan juga, jadi ditenangin lagi hatinya.
Terus masukin balik lagi, baru akhirnya masuk deh.
Akhirnya selesai juga, masuk juga ke dalam tali.
Aturan tali pengait bendera yang kerap dipakai saat latihan dinilai berbeda kondisinya.
Dengan bendera merah putih yang hanya dipakai pada saat upacara berlangsung.
Tentang pengkaitan itu sebetulnya teknisnya saja sebetulnya.
Teknis tentang pelepasan dan untuk mengaitkan.
Kita sudah berikan semua dan sudah coba.
Cuma ini kan benderanya tidak pernah dicoba.
Ini merah putihnya.
Karena saat ini, saat yang kita lakukan itu yang dicoba adalah benar latihan.
Nah, mungkin kaget dia.
Sehingga begitu, ini kok agak keras.
Nah, yang kita latihkan mungkin adik-adik ini agak gugup sehingga agak lama.
Tapi itu tidak masih dalam batas-batas yang normal sih sebetulnya.
Kayu sebenarnya dari kayu itu, dari kayu yang diikatkan dengan talinya ke bendera.
Dan itu ada apa?
Ada lubangnya untuk mengkaitkan itu sehingga tidak lepas dia.
Kan ada cantolan kayunya.
Bagi Alvin, menjadi pengerek bendera di hari istimewa yaitu ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia.
Adalah sebuah hadiah besar.
Sekaligus kesempatan membanggakan yang hanya ia rasakan satu kali dalam seumur hidupnya.
Indrayani Laksmi, Imam Muhairib, Jakarta.